Bukan putri biasa kalian.
Dahulu kala ada seorang putri.
Aku tidak percaya, aku sangat mengantuk.
Putri Selina, Anda masih tidur?
Ayahmu ingin kau bergabung dengannya untuk sarapan.
Ini.

mengusupnya adalah putri raja magna
Putri Selina adalah satu-satunya putri Raja Magnamus.
Raja mencintai putrinya lebih dari apa pun di dunia.
Dan dia juga bangga padanya.
Kau tahu, Putri Selina telah belajar hukum di universitas bergengsi.
Dan sekarang telah kembali ke kerajaannya untuk membantu rakyatnya.
Tapi ayah dan putrinya memiliki satu kesamaan.
Ini sarapanmu, Yang Mulia, dan ini milikmu, Sang Putri.
Oh, aku pikir kita makan custard hari ini.
Oh, tidak apa-apa, tidak perlu resah.
Aku akan makan telur rebus hari ini.
Oh, aku selalu menyukai salad.
Kau tahu, baik ayah maupun putrinya tidak suka membuat marah siapa pun.
Mereka tidak pernah mengkritik siapa pun dan juga tidak pernah menerima kritik.
Kerajaan menyukai para bangsawan.
Ayah dan putrinya adalah duo terkenal di kota karena sifat baik mereka.
Tapi kerajaan Raja Magnamus juga terkenal.
Atau lebih tepatnya dikenal karena hal lain.
Maafkan aku, Yang Mulia.
Tapi tingkat kejahatan di kerajaan kita tidak turun.
Orang-orang berperilaku lebih tidak jujur dari sebelumnya dan.
Sudahlah, tidak perlu mengatakan apa-apa tentang orang-orang.
Mereka mencintai bangsawan dan aku percaya pada kebaikan mereka.
Hmm, tapi tingkat kejahatan adalah masalah, aku setuju.
Kita harus berkonsultasi dengan pemandu kalau begitu.
Pemandu dipanggil karena ideologi dan pemikirannya yang tak tertandingi.
Dia adalah orang bijak di kerajaan.
Yang dikenal karena kecerdasannya dalam menghadapi situasi.
Yang mulia, hormatku padamu.
raja menjelaskan masalah ini kepada pemandu
Raja menjelaskan masalah ini kepada pemandu.
pemandu menjelaskan masalah ini kepada pemandu
Ada ritual yang tertulis di buku-buku tua tentang raja dan menterinya untuk meninggalkan istana.
Untuk menemukan setidaknya satu orang yang mengkritik bangsawan dengan sepenuh hati.
Maksudku adalah bodohnya aku mengatakan ini padamu.
Aku yakin kau telah menyelesaikan ritual ini dengan baik sebelum naik tahta.
aku khawatir belu
aku khawatir belu
Aku khawatir belum.
Tidak heran kerajaan menghadapi masalah ini.
Yang mulia, kau dan menteri hukummu harus segera pergi untuk menyelesaikan ritualnya.
Putri Selina dapat mengambil kursi menteri hukum sampai kau kembali.
Ingat, Yang Mulia, menerima kritik jika diperlukan.
Sang raja terkejut luar biasa.

Akan segera melakukan itu.
Sebuah resolusi mendesak.

Putri Selina diangkat menjadi menteri hukum tanpa kehadiran raja dan rekan-rekannya.
Selina mengerti bahwa dia harus mendukung ayahnya.
Mereka bersama-sama untuk menyelamatkan kerajaan mereka.
Aku.
Aku telah mempelajari aturan utama keadilan.
Tapi ini adalah tanggung jawab yang besar.
Doakan aku beruntung ya, Vito.
Toh?
Tugas Menteri Hukum sangat luas dan tersebar.

Putri Selina harus membaca banyak dokumen untuk mengetahui situasi saat ini.
Kemudian membuat undang-undang baru sesuai kebutuhan.
Kemudian membaca beberapa dokumen lagi.
Tapi Putri Selina bukanlah orang yang gampang menyerah.
Kita harus mengadakan pertemuan umum di balai kota.
Mereka pasti punya sesuatu untuk dikatakan.
Lalu itu terjadi.
Katakan padaku, hukum apa yang menurut kalian harus ada?
Ini aneh, Yang Mulia.
Kami tidak pernah ditanyai hal ini sebelumnya.
Ya, ini saatnya.
Kalian orang-orang yang akan terpengaruh oleh hukum yang dibuat di kerajaan.
Kalian harus punya suara di dalamnya.
Kenapa jadi begini ya?
Aku tidak mengerti.
Mengapa bisa seperti itu? Bingung.
Saat orang terkejut dan mau membantu.
Di sisi lain.
Raja dan menteri hukum mengalami kesulitan sendiri.
Kau tidak mengerti.
Kau harus mengkritikku.
Pasti ada sesuatu yang tidak kau sukai.
Oh, tentu saja.
Aku tidak suka banyak hal.
Aku tidak suka stroberi dan murbei.

Maksudku, sesuatu yang tidak kau sukai dariku, aku butuh kritik.
Kau adalah raja tuaku.
Dan kau tidak melakukan apa-apa.
Jadi apa yang tidak disukai?
Dia memanggilmu tua.
Bukankah itu sebuah kritik?
Itu bukanlah sebuah kritik.
Aku memang sudah tua.
Dan untuk apa kau berbisik?
Nyonya, aku bertanya padamu.
Aku tidak berpikir wanita yang rendah hati itu adalah calon yang baik untuk misi kita.
Aku akan pergi sekarang.
Aku tidak mau karang.
Kau murah hati.
Raja mengembara ke setiap sudut kerajaannya.
Tapi tidak dapat menemukan satu orang pun yang dapat mengkritiknya.
Semua orang menyukai raja dan putrinya.
Dengan segala hormat yang mulia, kami telah melakukan misi ini selama sebulan.
Kita harus berbalik dan meminta pemandu untuk menunjukkan cara lain.
Orang-orang tampaknya tidak mempermasalahkan apa pun yang kau lakukan.
Aku siap menanggung hukuman apa pun yang kau anggap pantas, Yang Mulia.
Tidak ada ritual seperti itu. Aku berbohong.
Beraninya kau, aku akan menghukummu.
Siapa yang memberimu hak untuk menghukum tanpa memberi kesempatan yang adil untuk didengar?
Dan dalam hal ini, ayah, kau juga tidak memiliki hak itu.
Pemandu tidak salah, Ayah.
Nyatanya, dia masih yang paling bijak di ruangan ini.
Katakan padaku, ayah.
Bisakah kau menemukan satu orang yang bisa mengkritikmu?
Kami tidak bisa karena tidak ada yang mempermasalahkan apa yang raja lakukan.
Karena ayahku dan aku tidak lakukan apa pun.
Kami hanya melakukan apa yang menyenangkan orang lain.
Kami bukan pemimpin yang baik.
Aku menyukaimu, kau adalah raja tuaku.
Lagi pula kau tidak melakukan apa apa.
Jadi apa yang tidak disukai?
Wanita tua itu benar.
Orang-orang menyukaiku hanya karena aku raja.
Karena aku tidak melakukan hal yang berarti.
Aku tidak berarti bagi mereka sehingga mereka tidak mengkritikku.
Selina membawa ayahnya kembali ke istana.
Ini semua adalah kritik yang aku terima hanya dalam satu bulan.
Orang-orang membenci kita.
Mereka ingin kita belajar.
Dan menjadi lebih baik.
Aku meminta mereka untuk memberi kita saran.
Dan mereka menulis semua yang tidak mereka sukai tentang istana.
Maaf, Yang Mulia.
Kebohongan yang kukatakan adalah agar kau tahu betapa pentingnya bagi para pengikut untuk mengkritik pemimpin mereka.
Kalau tidak, bagaimana pemimpin mereka akan belajar?
Kritik itu penting.
Sejak Putri Selina memimpin.
Tingkat kejahatan telah turun drastis, Yang Mulia.
Aku.
Orang-orang tahu bahwa keadilan akan ditegakkan.
Entah orang itu suka atau tidak.
Istana memikirkan kebaikan orang-orang.
Bukan tentang menyenangkan mereka.
Putri Selina pemberani dan tak kenal takut.
Raja memberi penghargaan kepada pemandu atas solusi kreatifnya.
Dan menunjuk Putri Selina.
Sebagai menteri hukum kerajaan.
Menteri Hukum sebelum sang putri senang berada bersama sang putri dan belajar darinya.
Raja juga mulai mengatakan tidak jika itu memang perlu.
Dan mulai menjaga pekerjaan istana lebih dekat.
Rakyat kerajaan sekarang menghormati Raja Magnamus dan Putri Selina.
Mereka mencintai putri mereka dan mengagumi sifat dan kecerdasannya.
Karena Putri Selina telah membuktikan bahwa dia bukan.
Putri biasa kalian.
Dia adalah seorang putri yang suka menerima kritik dari rakyatnya.